Pengiriman paket berisi 800 mangkuk baja asal Malaysia inilah yang menjadi awal kecurigaan petugas Bea Cukai Soekarno-Hatta.
Pada Sabtu lalu mereka membuka salah satu bungkus mangkuk dan ternyata di dalamnya terdapat sebuah bungkusan aluminium foil yang berisi serbuk kristal putih.
Setelah diuji ke laboratorium, diketahui serbuk kristal putih itu adalah narkoba jenis metapetamin atau sabu.
Setiap mangkuk terdapat 15 gram sabu, jadi totalnya ada 12.172 gram sabu.
Dalam peristiwa itu, polisi menangkap dua orang yang diduga pengedar berinisial MA dan SU dan satu orang lagi berinisial J ditangkap di wilayah Batam, Kepulauan Riau.
Rencananya narkoba tersebut akan dikirimkan ke Praya, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Menurut petugas Bea Cukai Soekarno-Hatta, penyelundupan dengan cara seperti ini sebenarnya
Sering digunakan oleh bandar narkoba jaringan internasional.
Ada barang-barang mangkok ini, ada sekitar 800 mangkok. Ribet lu kalau lu jalan-jalan mulu. Ya.
Kemudian setelah kita dalami, kita buka, di dalam rongganya itu tersimpan ya.
Ada aluminium foil yang diisi masing-masing 15 gram metamfetamin atau sabu.
Ketiga tersangka akan dikenakan pasal berlapis tentang narkotika.
Dengan ancaman pidana minimal 5 tahun dan maksimal 20 tahun penjara.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.